Bantu chat gitu deh. Kayaknya pernah ada kejadian kayak gini deh. Sini deh. Ter, apaan sih? Kamu kenapa sih nggak percaya banget kalau dia tuh Anthony? Dari kemarin-kemarin.
Udah bilang kalau dia itu bukan Anthony. Kamu tuh kenapa? Candy, aku tuh emang gak kenal sama Anthony. Tapi aku udah denger dari Aldi sama Steven kalau sifatnya Anthony tuh gak kayak dulu, Ken. Anthony.
Orangnya rapi. Dia juga nggak terlalu peduli sama masalah-masalah sosial. Dan dia tuh juga nggak suka pekerjaan kasar, Ken. Apalagi soal betul-betulin rumah itu tuh nggak mungkin. Heh, Terry. Anthony tuh orangnya baik. Jadi kamu tuh nggak bisa pergiin dia tuh kalau dia tuh bukan Anthony cuma gara-gara dia nggak rapi kayak atau suka betulin rumah.
Satu lagi, Ken.
Menurut kamu apa Antoni pernah naik-naik angkot?
Tadi kan tuh supir angkot bilang.
Kalau Antoni itu langganan angkot.
Apa mungkin orang serapi dia tuh naik angkot?
Aku kan udah bilang sama kamu.
Antoni tuh orangnya ramah.
Dia ramah sama siapa aja.
Dan satu hal lagi.
Dia baik dan dia suka nolongin aku.
Makanya kamu tuh gak usah cemburuan deh, Ter.
Karena itu kan kamu gak mau aku ketemu lagi sama Antoni.
Kok cemburu sih?
Kita tuh kakak beradik.
Jadi nggak masuk akal banget dong kalau aku tuh cemburu sama kamu.
Udah.
Aku gak percaya sama kamu.
Apa pun alasan kamu, dia tetap Antoni.
Ken, tunggu Ken.
Cewek tuh emang nyebelin banget ya.
Udah jatuh cinta aja tuh langsung.
Deh, otaknya ketutup.
Nggak bisa dipakai lagi.
Terus itu tuh Topan, bukan Antoni.
Nggak percaya lagi.
Pintar juga.

Dapat.

Thank you.
bahagian data kok agak murah
bahsir dalam modal menu itu
Ada apa, Mas?
yang gimana yang lagi berubah dia
Ibu, bapak-bapak.
Kamu.

kalau kan kadang

Aturan gara-gara makan mie ayam kamu.
Masuk rumah sakit.
yaudah kamu tenang jangan nangis ya
Kita.
Sayangnya aku nggak bisa banyak membantu.
Aku gak kenal siapa pun temen.
Atau orang yang bisa bantuin kita, Ken.
Tangan kamu pasti pegel dari semalam.
Orang-orang itu punya bukti yang kuat.
Ada hasil labnya segala lagi.
Papa jadi tahanan di sini.
Pokoknya aku nggak mau pulang kalau polisi belum lepasin mama.
Ken, polisi itu kan hanya menjalankan tugas.
Justru kita yang harus pulang untuk menjalankan tugas kita.
Yaitu nemuin bukti kalau mama kamu nggak bersalah.
Kalau kita di sini terus kita cuma buang waktu sama buang energi.
Tapi aku mau jengukin Mama sebentar ya.
Kamu lihat, rumah kita tinggal dari semalam.
Kita juga belum mandi.
Lagian kalau mau besok kan siang, ini masih pagi, nggak boleh.
Prita jadi kayak gini.
Kenapa untuk ketemu mama aja harus pakai jam besuk segala?
Aku pernah ngerasain di dalam penjara.
Kehidupannya sangat kasar.
Mudah-mudahan mama yang sangat lembut bisa bertahan di dalam sana.
Abang sehat-sehat aja. Kamu lihat saya.
Saya seperti ngeliat hantu. Beneran nih, Bang? Ya udahlah, Candy ya. Saya
Kamu kan baru saja pulang.
Baru kembali dari kematian.
Pulang ke rumah masa anak-anakmu.
Kenapa kamu pergi lagi?
Kenapa kamu sifatnya seperti Alva?
Kamu tidak peduli lagi sama Eyang.
Yang juga sih dia yang salah.
Eyang terlalu galak.
Cuma kita berdua doang.
Yang betah jadi cucunya, ya.
Karena kita sendiri punya akal.
Sekarang kita hibur yang riang.
Udah.
Kamu pasti sekarang seneng banget ya.
Antoni sekarang tinggal di rumah kamu.
Kamu tuh emang beruntung banget, Ken.
Antoni tuh bela-belain kamu sampai rela minggat dari rumahnya Eyang Ria.
Dia pasti gak nyangka tuh kalau ternyata Antoni tuh lebih belain kamu daripada dia.
Tapi aku tuh takut kalau Eyang Ria tuh marah sama kamu terus ngejahatin kamu lagi.
Besok aku harus ke tempat Eyang Ria.
Aku harus ngehibur dia, terus ngejelasin kalau kamu tuh gak salah apa-apa, Ken.
Kamu kan kalau pakai baju kayak gini kelihatan cerah.
aku harus ngehibur dia terus ngehilasin kamu lagi